Pidana juga dianggap berpotensi melanggar hak asasi manusia. Guna membahas hal ini lebih lanjut sudah hadir melalui sambungan Zoom malam hari ini Direktur Eksekutif Institute of Criminal Justice Reform ICJR, Erasmus Napitupulu. Selamat malam, Mas Erasmus. Selamat malam, Mbak. Saya harap sehat juga ya, Mas. Ya, amin. Alhamdulillah. Mas Erasmus, ICJR, ICGR ini juga termasuk salah satu yang skeptis dengan esensi demokrasi dalam rancangan KUHP yang kita juga sama-sama tahu.
Sudah masuk dalam atau direncanakan masuk dalam prolegnas tahun ini.
Termasuk mempertanyakan ya tujuan dekolonialisasi yang diemban tapi justru ditakutkan malah rentan lebih dekat dengan kolonialisasi.
Apa saja substansi yang menjadi concern Anda, Mas?
Baik, terima kasih banyak Mbak Fani.
Kalau kita bicara, saya mau mulai dari tadi, saya sepakat dengan Mbak Fani bicara tentang tujuan rancangan KUHP ini apa.
Dengan niat luhur dari pembentuk undang-undang ini, pemerintah dan DPR.
Ada dua ya paling atas ya, ada empat sebenarnya, tapi dua paling atas tujuannya.
Visinya adalah satu, dekolonialisasi.
Yang kedua adalah demokratisasi.
Jadi kalau kita bicara dekolonisasi sebetulnya lebih enak tanya ke pemerintah dan DPR.
Yang kemudian mau dikolonialisasi itu pertama.
Yang kedua demokratisasi.
Karena kita juga harus tanyakan kepada pemerintah dan DPR.
Pasal-pasal mana kira-kira yang perlu dirubah.
Supaya demokrasi kita jalan lebih baik.
Nah, berangkat dari situ maka kita harus lihat ya.
Kalau saya kerucutin deh dekolonialisasi.
Apa saja sih pasal-pasal yang kira-kira itu.
Adalah pasal-pasal yang dianggap kolonial.
Nah, kalau mau bicara tentang sejarah panjang.
Rancangan KUHP ada beberapa pasal.
Sebenarnya yang menarik untuk dibahas.
Satu, penghinaan presiden udah pasti ya.
Penghinaan presiden, kepala negara dan kepala pemerintahan.
Karena kita satu paket ya.
Itu satu menjadi masalah.
Yang kedua misalnya.
Atau hazai artikelan terhadap pemerintah yang sah.
Ini ada di pasal.
Dulu dihapuskan juga oleh Mahkamah Konstitusi.
Penghinaan presiden juga dihapuskan oleh Mahkamah Konstitusi.
Yang ketiga ada penghinaan terhadap lembaga negara.
Atau kekuasaan umum.
Pasal 207 KUHP kalau sekarang itu masih ada.
Lalu kemudian diuji di MK juga.
Lalu MK bilang harus delik adian. Oke, apa delik aduan.
Nanti kita bisa perdebatkan.
Nah, pasal 207 ini, Mbak,
Ini udah nggak ada di KUHP Belanda.
Bahkan di KUHP kolonialnya nih ya.
Belanda itu sudah dihapus.
Karena dianggap tidak demokratis.
Di Indonesia diperkenalkan kembali di.
Pidana terhadap izin.
Untuk unjuk rasa yang mengakibatkan.
Terganggunya kepentingan umum.
Ini pasal 510 KUHP.
Yang sebenarnya sudah kehilangan objek karena apa?
Kita nggak perlu lagi izin.
Kalau untuk unjuk rasa. Kalau
Kalau yang lain misalnya acara, pawai, dan lain-lain.
Oke lah, karena masih ada konteks izin ya.
Unjuk rasa, demonstrasi, itu nggak perlu izin lagi.
Jadi sebenarnya sudah kehilangan objek.
Dan ini pasal yang sebetulnya dulu dibuat.
Karena untuk memang memberikan pagar.
Untuk menyatakan pendapat di muka publik.
Yang mana kita sudah punya undang-undangnya sebenarnya.
Tapi itu diintrodusir ulang.
Dengan ancaman pidana yang 26 kali lebih berat.
Jadi kalau pakai KUHP.
Yang warisan Belanda.
Ancaman pidananya itu 2 minggu.
Begitu masuk ke rancangan KUHP,

Tahun. Jadi 20

Ancaman dendanya juga lebih berat.
Lalu kemudian kita bicara tentang pasal-pasal.
Tadi saya dengar.
Mbak Fani bicara tentang.
Misalnya bicara tentang merekam di ruang sidang.
Hak untuk merekam di ruang sidang.
Saya tadi sekelabat dengar.
Pernyataan Prof. Edi yang mengatakan ya harus.
Seimbang gitu ya dengan kebebasan pers.
Kita perlu ingat bahwa pasal 157.
Kitab Undang Undang Hukum Acara Pidana.
Bicara bahwa persidangan itu.
Terbuka dan dibuka untuk umum.
Jadi logikanya defaultnya itu.
Bukan dilarang lalu diizinkan oleh hakim.
Dia harus terbuka.
Kalau orang mau merekam,
Kalau hakim merasa rekaman itu akan berbahaya pada jalannya sidang,
Baru dia mau boleh melarang.
Jadi pada dasarnya silakan saja.
Di apa namanya, boleh merekam.
Tapi kalau hakim merasa itu berbahaya untuk jalan sidang,
Baru dilarang, bukan sebaliknya.
Yang kedua tadi Prof Edi memberikan beberapa contoh.
Nah, saya nggak apa-apa ya, agak.
Beda pandangan dengan profesor.
Di beberapa negara.
Memang betul ada larangan itu.
Amerika Serikat misalnya di beberapa persidangan.
Anda nggak boleh langsung rekam.
Media nggak boleh langsung rekam.
Lawyer juga nggak boleh langsung rekam.
Tapi mereka punya pencatatan sidang, Mbak.
Nah, di Indonesia pencatatan sidang kita gimana? Panitera.
Ada itu baru Mahkamah Konstitusi yang lengkap lah.
Di sidang-sidang lain nggak ada.
Jadi keterbukaan publik untuk melihat proses persidangan.
Itu juga nggak bisa.
Tidak bisa berjalan dengan.
Nah, apakah ini akan dipenuhi?
Jadi kita siapkan ancaman pidananya.
Tapi kewajiban dari sisi peradilannya.
Sisi pemerintahnya juga nggak disediakan.
Terakhir, tadi saya juga dengar soal.
Bicara tentang zina dan kohabitasi.
Kita harus kembali kepada konteks.
Yang mau dilindungi itu apa?
Untuk zina dan kohabitasi.
Dulu Belanda nih, KUHP yang kita
Yang mau dilindungi itu adalah.
Dulu Belanda bilang.
Kalau misalnya ada orang berzina.
Itu hanya untuk yang sudah menikah.
Itu pun kalau Anda mau laporkan.
Anda harus cerai dulu.
Supaya negara itu tidak merusak hubungan keluarga Anda.
Nah, sekarang di KUHP versi Indonesia.
Versi yang harusnya lebih Pancasila begitu ya.
Harusnya lebih memahami pentingnya keluarga.
Pihak ketiga bisa ikut campur.
Siapa pihak ketiga yang bisa ikut campur?
Orang tua dan atau anak.
Bahkan kepala desa bisa ikut campur.
Ikut campur melapor dan lain-lain.
Nah, orang tua itu contohnya apa?
ini saya kasih contoh terakhir ya
Sebelum Mbak Fani masuk ke pertanyaan.
Misalnya ada suami istri.
Umurnya sudah 40 tahun.
Udah umur 40 50 lah menikah.
Entah si istri atau si suami selingkuh.
Karena pengen ingin keluarga lanjut gitu.
Tapi orang tuanya nggak terima.
Nah, ada konteks kehormatan.
Yang ada dalam.
Suasana-suasana yang nggak bisa dijawab oleh pemerintah.
Kalau orang tuanya melaporkan.
Orang tuanya si istri atau orang tuanya si suami melaporkan.
Bahwa anaknya selingkuh.
Lalu kemudian dipenjara.
Nah, bagaimana keluarga mereka?
Bagaimana si istri yang tidak mau suaminya dipenjara?
Bagaimana si anak yang butuh bapaknya?
Bagaimana kalau bapaknya emang sudah mau.
Apa namanya, bertobat dan lain-lain.
Makanya yang boleh lapor suami atau istri.
Dan Anda boleh lapor kalau cerai.
Kita membuat konteks.
Keluarga itu seakan-akan bisa pecah.
Dan ini bisa berbahaya ke depannya.
Bayangkan satuan terkecil di negara ini.
Saja sudah rapuh.
Bagaimana kita mau bicara tentang negara kesatuan Republik Indonesia ke depan?
Ancaman yang clear terhadap demonstrasi.
Itu Mbak Fani.
Tapi tadi Pak Wamen sendiri mengatakan.
Masih membuka ruang untuk diskusi.
Persetujuan dari DPR gitu.
Ketika DPR sudah memberikan lampu hijau.
Kemudian draft yang baru ini.
Baru akan disosialisasikan.
Dan mendapat masukan.
Dari publik juga.
Tapi bagaimana ICJR melihat hal ini gitu?
Ada alasan politik dibaliknya.
Apakah ini juga beresiko?
Mencederai demokrasi yang harusnya.
Diemban dalam substansi RKUHP itu sendiri?
Posisi kami adalah.
Kita semua ingin punya KUHP baru.
Masyarakat sipil itu tidak dalam posisi menolak.
Tidak dalam posisi apa pun itu kita tolak.
Kita pengen KUHP baru.
Kita pengen KUHP yang sesuai dengan demokrasi kita.
sesuai dengan demokrasi kita
Reformasi kita.
Jadi kalau tadi Prof Edi bilang ada masukan, saya
Saya harus kasih apresiasi juga.
Karena beberapa kali Prof Edi bicara dengan kami.
bahwa ada perubahan perubahan pasca dua ribu sembilan belas
Yang menurut kami baik.
Dan kami sudah sampaikan kepada Prof Edi.
Kalau perubahan itu baik.
Kami tidak sungkan dan tidak malu untuk.
Untuk kemudian mengapresiasi.
Saya kasih contoh misalnya.
Ada beberapa perubahan baik dalam rancangan KUHP.
Soal hukuman mati dimoderasi lebih baik lah.
Daripada yang sekarang.
Kita bicara tentang pemerkosaan.
Tentang kekerasan seksual lebih baik.
Daripada KUHP sekarang.
Tapi pasal-pasal lain ini tidak kalah berbahaya.
Jadi kita tidak sedang dalam posisi.
Ini kepentingan masyarakat sipil.
Mbak Fani bayangkan ya.
rkuhp ini berlaku dari tahun seribu sembilan ratus delapan belas
Saya mau coba putar logikanya.
Ini dari 1918 terus orang bilang.
Bahwa kita sudah lama bahas.
Harusnya segera disahkan.
KUHP ini, Mbak, baru dirombak total.
Itu 100 tahun kemudian.
Jadi kalau Bapak Ibu, masyarakat Indonesia.
Yang dengar saya hari ini.
Yang kita akan sahkan.
Mungkin 103 tahun ke depan.
Jadi Bapak Ibu jangan pernah.
Ini saya ini advokasi juga.
Untuk undang-undang ITE.
KUHAP yang sudah umur 30 tahun.
Dan merubah satu pasal itu.
Susahnya bukan main.
Jadi ini nggak main-main.
Makanya kita kasih support terus ke pemerintah.
Kami kasih support terus ke DPR.
Kami kasih masukan ke DPR.
Kami kasih kemasukan kepada pemerintah.
Dan ini bukan masalah kita tidak mau mendengarkan.
Tapi ada poin-poin yang kami harus ingatkan.
Pada para pejabat kita.
Para pemimpin kita.
Jangan sampai kita salah langkah.
Akhirnya nanti kita kejerumus lagi.
Bayangkan kita dari 2000.
kita punya masalah dengan undang undang ite
13 tahun kita bicara undang-undang ITE terus.
dua ribu sembilan kita punya masalah dengan undang undang narkotika
Sementara yang RKUHP ratusan tahun lamanya ya.
Edi pusing juga tuh ngomongin.
Beliau kan dikasih tugas sama Pak Jokowi presiden.
Untuk menyelesaikan overcrowding.
Pertama kali bicara dengan beliau.
Saya bilang, Pak, masalahnya undang narkotika.
Sesuatu yang sangat susah untuk dirubah.
Jadi ini Mbak Fani.
Ini investasi 103 tahun.
Jadi ini bukan undang-undang yang
Dirubah 1-2 tahun ke depan.
Ini 103 tahun.
Masih panjang perjalanan kita.
Untuk mengawal revisi Undang-Undang KUA.
Revisi KUHP ini begitu ya Mas Erasmus ya?
Tapi sayang sekali, Mas Erasmus.
Karena durasi kita sangat sempit.
Kita harus menyudahi terlebih dahulu.
Dialog pada malam hari ini.
Semoga juga bisa menjadi pertimbangan.
Bagi pemerintah dan juga DPR.
Dalam memformulasikan draft terbaru.
Dan semoga ICJR juga menerima ya.
Substansi dari draft terbaru tersebut.
Sehingga bisa memberikan masukan yang lebih garang.
Dan lebih baik gitu.
Untuk KUHP ke depannya.
Terima kasih atas waktunya, Mas Erasmus.
pada malam hari ini
kalau baik kita pasti dukung
Kalau baik kita pasti dukung.
Tapi kalau pasalnya sudah dihapus di KUHP Belanda.
Dimasukkan lagi ke sini.
Ya, kita mungkin perdebatannya.
Itu wacana untuk bangsa kita lah.
Kita sama Mas Erasmus.
Terima kasih banyak atas waktunya.
Bersama kami CNN Indonesia Newscast.
Pada malam hari ini.
Sehat selalu, Mas Erasmus.
Ya, selamat malam.